Aduh, maaf, maaf. Aduh, gue
Nggak sengaja. Udahlah, udahlah.
gue belum berangkas ngajak
belum belum belum
Sayang, kamu di rumah sakit.
Badan gue sakit?
Akhirnya lo selamat juga.
kenapa selamatin gue
Apa mau eksis?
apa mau eksis
Udah ditolongin marah-marah lagi, gak bilang makasih.

air lagi pulau lu kenapa sih terjun kaya gitu
Udah gila ya?
Eh, gue bukan terjun.
motor lu ke peset
Kasih dia duit.
Aku.
Biar gue.
kasih dia duit
kasih dia duit
Apa
kasih dia duit
Rasa itu udah lebih dari cukup.
Gak ada orang nonton.
jangan lagi demam
Lo sebenarnya tinggal di mana sih?
Di tempat tinggal gue masih ada kok orang nolong tanpa pamrih.
Belagu banget tuh orangnya.
Tapi feeling gue, tuh cewek itu emang baiknya tulus.
Sih belain dia?
Lo itu kalau cari cewek yang berkelas dikit.
Lu kenapa marahnya malah ke mana-mana sih?
Kan gue cuma bilang, feeling gue tuh cewek tuh yang beneran baik.
Emangnya lu dikit-dikit duit?
Hah? Cukup, cukup, cukup.
Lu berdua tuh apa-apaan sih?
Udah gini aja ya.
Mendingan lo berdua keluar dari sini.
Gue pengen istirahat.
Udah yuk keluar.
Batu nih orang di sini.
Makasih ya, Sus.
Aku harus buru-buru ketemu nenek.
Pasti Nenek udah dengar berita soal Bang Fikri.
Sih?
ibu ngapain di rumah sakit
gue belom ngekas ngajar
Pasti akal-akalannya dia aja nih supaya bisa kenalan sama gue.
Nggak perlu pakai cara kayak gini kan.
Cara lo tuh basi tau gak?
Udah gak usah basa-basi lah.
Jalan yuk gue traktir.
Gue ini bukan cewek murahan yang bisa lo beli ya.
Rasain dasar cowok hidung belang.
Makanya jangan kegenitan jadi orang.
gak ada orang yang mau ngebeli

Yang sakit.
Sekarang lagi dioperasi.
Ini pasti karena nenek shock kan, Bu?
Dari Bang Fikri.
Ibu kenapa sih, Ibu tega banget gak ngomongin ini?
Semua ke Putri.
Ibu ngelakuin ini semua buat apa?
Bu, aku ini tuh anak ibu.
Aku bakal ngebahagiain ibu sama nenek.
Bener kan yang ibu bilang?
Kamu tuh emang ngapain sekarang? Ngapain?
Sayang banget sama buah-buahan.
Kalau kamu di kampung, tahu nggak?
Umur 16 tahun.
Udah dinikahin.
Tahu kamu. Kita bisa.
Ngomong ini lain waktu.
Tapi kondisi Ibu Andin.
Oh ya, beliau ingin bertemu dengan cucunya yang bernama Putri.
Nek, cucunya sudah datang.
Iya, Nek. Putri akan selalu di sini jagain nenek kok.
Nenek tahu siapa bapaknya Putri?